Garuda Indonesia akan menghentikan arahan mewajibkan pramugari menggunakan masker di tengah pandemi COVID-19.
Kebijakan ini diambil setelah banyak penumpang yang memberikan kritik terkait sulitnya melihat ekspresi para pramugari yang tengah memberikan layanan di dalam pesawat.
Bagaimana kemudian pemenuhan protokol kesehatan jika masker dihilangkan?
Kita sapa langsung Direktur Utama Garuda Indonesia, sudah bergabung bersama kami ada Bapak Irfan Setiaputra.
Pak Irfan, selamat malam.
Pak Irfan, kami ingin mengonfirmasi sebelumnya pernyataan dari pihak Garuda yang kabarnya akan menghilangkan penggunaan masker.
Ataupun baju keselamatan untuk para pramugari dalam penerbangannya.
Ini dikarenakan ada permintaan, ada kritikan dari para konsumen, dari para penumpang pesawat Garuda.
Apakah benar ini pure atas dasar permintaan dari para penumpang atau memang ada latar belakang lain, Pak, di balik pernyataan ini?
Oke, ini koreksi yang perlu saya berikan karena statement ini secara konteks tidak tepat.
Jadi yang pertama adalah kami ini perusahaan yang selalu membuka mata, telinga untuk semua feedback apa pun dari para penumpang kami yang merupakan pelanggan kami.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah bahwa kami prinsipnya nomor satu adalah aman.
Nomor dua adalah nyaman. Nyaman itu mengikuti aman dulu.
Jadi tolong dipahami bahwa buat kami rasa aman berada di dalam pesawat itu nomor satu, no compromise at all.
Jadi tolong difahami itu. Jadi penggunaan masker adalah sebuah keharusan plus tambahan-tambahan lain yang nanti secara kreatif kita akan monitor.
Perkembangan dinamika situasi di lapangan. Tapi kita tidak akan mengkompromis apa pun soal keamanan ini.
Baru setelah itu kita bicara nyaman. Jadi ini dua hal yang ketergantungannya jelas.
Jadi saya ingin koreksi kembali pernyataan Anda barusan bahwa Garuda melarang, malah kita mengharuskan. Jadi itu konteksnya ya.
Artinya sampai dengan saat ini para pramugari tetap menggunakan masker dalam penerbangan, Pak Irfan?
Meskipun ada kritik dari penumpang?
Saya katakan awak kabin ya. Jadi ini ada pramugari, ada pramugara, juga ada kru kokpit pilot kita.
Jadi semua menggunakan masker karena itu adalah sebuah keharusan.
Dan yang tadi kritik, keluhan segala macam, seperti saya katakan tadi.
Ini macam-macam. Dan kita menganggap itu sebuah masukan yang terus-menerus kita review dan kita jadikan pegangan dalam kita melakukan tindakan ke depan.
Tetapi kalau kritikan itu bertentangan dengan filosofi aman, ya kita mendengar saja.
Baik. Pak Irfan, bagaimana dengan filosofi bahwa Garuda Indonesia adalah industri yang memberikan kebahagiaan?
Pada akhirnya juga memicu kritikan dari penumpang.
Kabarnya tidak bisa melihat ekspresi kebahagiaan tersebut dari para awak kabin dalam penerbangan.
Sehingga meminta mereka untuk tidak menggunakan masker melainkan menggunakan face shield saja.
Gini, gini, jangan dipertentangkan soal itu.
Buat kami orang bahagia itu pasti nomor satu orang merasa aman.
Kalau kemudian dia beranggapan bahwa bahagia dia itu dia nggak peduli.
Rasa aman.
Saya rasa saya harus mengatakan itu bukan bagian dari komunitas kita.
Termasuk di dalamnya memaksa duduk berdempetan ya.
Jadi dalam kondisi apa pun kita sangat mengikuti protokol kesehatan yang sudah kita sepakati sebagai sebuah bangsa.
Bahwa duduk berdekatan itu melawan kesepahaman kita.
Soal penyebaran virus ini.
Jadi masker, physical distancing adalah sebuah keharusan.
Ada juga informasi bahwa selain face shield yang nantinya akan diberikan atau harus dipergunakan oleh para awak kabin.
Ada seragam tambahan, Pak Irfan.
Boleh diinformasikan kepada kami, seragam tambahan ini akan seperti apa wujudnya?
Apakah seragam yang biasa sudah tidak digunakan lagi atau seperti apa, Pak?
Ya, kita nanti akan sedang.
Kita desain lebih final untuk kemudian memberikan tambahan seragam yang memungkinkan interaksi atau penyebaran itu.
Kalaupun ada itu terminimalisir gitu.
Jadi, ya, tapi yang jelas kita tidak akan menggunakan
APD. APD dalam hal ini maksudnya baju hazmat ya, Pak Irfan?
Ya, saya mungkin Hasnat banyak yang nggak tahu, tapi model astronot lah.
Ya, baju hazmat, oke.
Tetap menggunakan masker, tetap menggunakan face shield, dan nantinya akan ada seragam tambahan yang saat ini sedang didesain begitu oleh pihak Garuda Indonesia.
Dan kita sangat terbuka terhadap feedback-feedback ke depan.
Apabila ini masih menurut banyak penumpang atau siapa pun masih belum aman.
Kita juga pakai sarung tangan ya.
Dan juga beberapa hal lainnya yang memastikan bahwa kita harus aman dan nyaman.
Pak Irfan, ketika memang para awak kabin ini harus tetap menggunakan masker, menggunakan face shield,
Sementara kritik juga tetap datang dari para penumpang yang dikatakan tidak merasakan ekspresi dari para awak kabin ini.
Bagaimana kemudian nantinya para awak kabin mengekspresikan apa yang mereka ingin katakan kepada para penumpang?
Apakah substitusinya akan seperti apa, Pak, komunikasi ini?
Itu kan bisa lewat banyak cara.
Pandangan mata satu juga.
Body language, interaksi juga satu.
Kita cukup dewasa untuk melihat bahwa apakah servis yang diberikan oleh awak kabin kita itu sebuah servis yang memang datang dari hati.
Tidak perlu ini apa.
Harus senyumannya itu terlihat.
Banyak yang atau beberapa orang lah memberikan pandangan.
Tapi kalau itu against rasa aman, saya pikir itu tidak perlu kita eksekusi.
Pak Irfan, kami mengerti betul bahwa di masa pandemi ini terbang menjadi cukup menyulitkan.
Tapi ketika berbicara soal penumpang, adakah tambahan layanan lain untuk penumpang yang mungkin tetap bisa menjalankan protokol kesehatan tapi di dalam pesawat?
Kita selama itu mengikuti protokol kita ikutin ya.
Dan seperti Anda ketahui, proses seseorang itu masuk bandara sampai naik pesawat, keluar lagi, turun dari pesawat, keluar dari bandara, itu banyak pihak yang terlibat.
Kita kerjasama semuanya dan kalau kita diberi peluang maupun diminta tolong, kita dengan senang hati.
Karena penumpang itu kan adalah penumpang Garuda.
Dan kita ingin memastikan bahwa mereka punya experience yang tetap positif dalam kondisi kekinian yang seperti ini.
Anda juga mesti mengerti bahwa penting buat industri kita semua ini untuk memastikan bahwa masyarakat itu sentimennya meningkat untuk percaya bahwa terbang itu aman dan nyaman.
Dan khususnya buat naik Garuda ya.
Mereka percaya bahwa ini sama kok dalam kondisi COVID sebelumnya, cuma ada tambahan prosedur lah.
Pakai masker, nggak ada majalah lagi, nggak ada koran, ya kan.
Terus kemudian makanannya semuanya dalam plastik yang harus dia buka.
Karena kita lakukan itu semuanya untuk memberitahu bahwa kita ini concern soal kesehatan awak kabin dan penumpang.
Atau penumpang dan awak kabin.
Supaya dua-duanya tidak merasa di nomor satukan atau nomor duakan.
Pak Irfan, setelah terpuruk selama mungkin beberapa bulan, setelah ditutup juga penerbangan, kemudian sekarang dibuka lagi untuk mendukung roda perekonomian nasional, bagaimana perkembangan operasional Garuda saat ini, Pak Irfan?
Ya, kami kerjasama terus dengan otoritas, khususnya Departemen Perhubungan, dan kami highly respect dengan apa yang dilakukan oleh teman-teman di Kementerian Perhubungan.

Jadi kita ikuti terus, kita ikutin dinamikanya terus menerus.
Kita pelan-pelan kita tambah rute yang kita layani, frekuensinya, sambil terus kita memonitor perkembangan di masing-masing daerah.
Kita juga memberikan feedback ke para otoritas baiknya bagaimana proses itu bisa dipercepat.
Memang hari ini agak berbeda dengan zaman dulu di mana kita mungkin agak lebih awal.
Untuk kalau mau terbang lebih duluan datang.
Tapi memang kalau selama ini berita mengatakan bahwa Anda harus 4 jam sebelumnya, rasanya concern kita bersama lah untuk kita mulai kurangin itu.
Karena kalau tidak kesan terbang nggak nyaman itu kan akan muncul.
Mungkin nantinya digitalisasi juga akan diterapkan begitu ya Pak, penggunaan face recognition atau AI untuk lebih mempermudah masyarakat.
Tidak harus 4 jam berangkat ke bandara.

tidak harus empat jam berangkat ke bandara
Kami mohon pengertian semua pihak bahwa itu bagian dari sebuah proses yang kita lakukan.
Dan tentu saja teman-teman di Angkasa Pura yang akan berada di garda ke depan untuk itu, kami sampaikan ke Pak Awaludin maupun Pak Faik.
Bahwa Garuda ada di belakang mereka untuk semua inisiatif yang positif buat penumpang.
Pak Irfan, terakhir.
Kita tahu ada beberapa pelonggaran.
Pelonggaran di sektor transportasi udara mungkin bisa membawa angin segar bagi industri penerbangan.
Tapi optimismenya akan seperti apa, Pak?
Kita belum tahu sampai kapan pandemi ini akan berakhir.
Apakah akan terus berlangsung proses seperti ini?
Seperti apa Pak optimismenya?
Gini, ini krisis kesehatan.
Ini krisis bersama.
Tidak bisa dinafikan bahwa airlines Garuda itu terkena impact.
Tapi marilah kita jangan mengeluh.
Marilah kita cari cara bersama-sama dengan masyarakat juga bagaimana ke depannya kita bisa ngadepin ini.
Jadi hari ini kami akan terima bahwa pesawat tidak akan penuh.
Tentu saja pelan-pelan kita dengan perkembangan upaya-upaya penanganan pandemi dan mudah-mudahan tidak lama lagi keluar vaksin.
Mudah-mudahan kita bisa kembali ke seperti masa dulu.
Saat ini tidak terbang, saya ingin informasikan ke Anda aja bahwa hari ini yang terbang itu adalah yang harus terbang.
Yang mau terbang belum terbang.
Kita pengen yang harus terbang itu terbang.
Yang mau terbang juga bisa terbang.
Sehingga keindahan Bali itu, suasana Bali sebagai salah satu destinasi paling populer di Indonesia itu bisa dinikmati lagi oleh seluruh bangsa.
Mereka yang berkeinginan untuk pergi ke tempat.
Tempat yang sangat eksotik di Indonesia seperti Danau Toba, Raja Ampat, dan sejenisnya itu bisa terbang.
Karena itu bukan cuma saja menciptakan rasa nyaman, bahagia banyak orang, tetapi juga membantu teman-teman di daerah tersebut tumbuh dan ekonominya berkembang.
Itulah tugas airlines.
Menyambungkan dan meningkatkan perekonomian di semua sisi di mana pesawat tersebut mendarat.
Baik, saya yakin juga banyak orang termasuk saya sudah rindu dengan liburan.
Kita ingin semua bersama-sama menerapkan protokol kesehatan.
Ada juga jaminan dari perusahaan, baik para konsumennya maupun para karyawannya.
Jadi semoga ini bisa dilakukan secara berkesinambungan supaya kita bersama bisa mengurangi penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Pak Irfan, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Irfan Setiaputra, Direktur Utama.
Pastikan Anda terbang dengan Garuda kalau nanti Anda terbang lagi ya.
Baik, baik. Terima kasih banyak.
Irfan Setiaputra, Direktur Utama Garuda Indonesia.